Mungkin ada yang nyamain gelang itu. Ya, itu adalah gelang pesanan.
Kalau kamu mau bantuin.
Sehat. Kalau kamu maksain diri kamu,
Bisa fatal buat kamu. Da, Dokter Panji betul, Da. Kamu
Anda dibebaskan, silakan keluar.
Saya bebas, Pak.
Benar. Sepertinya ada yang membayar uang jaminan.
Dan membebaskan Anda.
Jadi kalian yang bebasin aku.
Saya membebaskan kamu.
Dan sekarang Pak Ridwan.
sedang menguruskan aku
Asal kamu tahu, Aksan.
Yang minta untuk kamu dibebaskan adalah Tania.
Karena dia sangat sedih.
Ngeliat kamu ditahan.
Dan aku juga nggak tega.
Ngeliat Tania sedih terus.
Jadi sekarang kamu lihat kan, Aksan?
Betapa Tania mencintai kamu.
Jadi saya harap.
Kamu juga bisa mencintai dia.
Seperti dia mencintai kamu.
dan kamu pasti juga tahu kan
Cara membalas budi.
Dan kamu pasti juga tahu kan.
Terapi stem cell papa sudah bisa.
Harus relax. Iya.
Papa kangen sama dia.
Papa keinget terus sama dia.
Aku nggak mungkin kasih tahu papa.
Apa yang terjadi sama Aida?
Kalau papa kaget dan kepikiran.
Papa mau ketemu Aida.
Nanti setelah ini kita temui Aida, Pak.
Dan dia bisa cerita bagaimana kabarnya sekarang.
Kamu antar papa ke sana ya.
Aida nggak mungkin membuat papa cemas.
Dengan menceritakan semuanya.
Dan kamu tahu cara membalas budi.
Dan kamu pasti juga tahu kan cara mencintai orang yang tepat.
Kenapa Aksan diem aja waktu Kariza bilang seperti itu?
Kenapa dia gak jawab kalau dia juga cinta sama aku?
Apa tetap cuman Aida yang ada di hatinya?
Itu kan gelang Oma.
Kenapa gelang itu bisa ada di orang itu?
Ya, aku yakin itu pasti gelang Oma.
Karena nggak mungkin ada yang nyamain gelang itu.
Itu adalah gelang pesanan khusus.
dari mana bapak dapetin gelang itu

Bapak yang nyuri gelang itu ya?
Cepat ngaku atau Bapak akan saya laporin ke polisi.
Kamu jangan sembarangan nuduh orang pencuri ya.
Saya bisa laporkan balik kamu, tahu nggak?

Dari mana Bapak dapetin gelang itu?

Mau punya oma kamu kek, bukan kek.
yang jelas gelang ini sudah sama saya
Yang jelas gelang ini sudah sama saya.
Karena dia punya utang sama saya.
Dan saya lihat dia pakai gelang ini.
Lalu dia membayar hutangnya dengan gelang ini.
Jadi sekarang gelang ini milik saya.
Bukan milik mama kamu lagi.
Kalau kamu mau protes soal kilang ini,
Kenapa ada sama saya?
Samperin si Firman.
Tanya saja sama dia.
Kenapa dia membayar hutangnya dengan gelang ini?
Yang jelas punya saya.
Firman itu kan bapaknya Aida.
Nggak salah lagi.
Ini pasti ulah Aida.
Pasti dia yang ngambil gelang Oma dan ngasih gelang itu ke bapaknya untuk bayar hutang.
Jadi ternyata selama ini pembelaan semua orang itu emang salah.
Aida emang pelakunya.
Dan dia celakain Oma untuk melunasin semua hutangnya.
Aksan rela mengorbankan dirinya buat aku.
Dia sampai rela di penjara demi nyelamatin aku.
Alhamdulillah aku baik-baik aja, San.
Tapi kok kamu ada di sini?
Dokter Panji bilang katanya kamu masuk penjara.
Iya, aku udah bebas kok.
Jangan pernah seperti itu lagi ya.
Jangan pernah sakit seperti itu lagi.
Aku nggak sanggup kalau ngeliat sesuatu terjadi sama kamu.
Kamu harus sehat, Aida.
Kamu harus sehat.
Aku nggak bisa bayangin kalau aku harus kehilangan kamu.
Saudari Aida, saudari kami tangkap.